Seorang pelaku pencurian babak belur dihakimi massa saat tertangkap mencuri sebuah perangkat elektronik permainan di rumah warga.
Beruntung polisi segera datang dan menyelamatkan nyawa pelaku dari kemarahan warga.
Seorang pria babak belur dihakimi massa setelah tertangkap basah mencuri sebuah PlayStation di rumah seorang warga di kawasan Melong, Kota Cimahi, Selasa petang.
Warga yang emosi terus menghujani pelaku dengan bogem mentah.
Kehadiran petugas kepolisian yang datang ke lokasi kejadian menyelamatkan nyawa pelaku.
Namun begitu, ratusan warga yang ada di lokasi sempat memukuli pelaku saat digelandang menuju mobil petugas.
Pas diteriakin, "Bapak ngambil apa?" Kata dia teh, "Enggak, Bu, ngambil apa, itu yang di dalam jaket." Dikeluarin pas ini PS. Nah, pas udah gitu, dia teriakin sama 1000 ditangkap. Ada itu laki-laki di belakang. Terus pas udah diinterogasi lagi, ternyata tadi bawa uang palsu dia sebanyak 9 lembar. Tentang identitasnya dia nggak ada, nggak bawa identitas. Uang palsu pecahan apa, Pak? Pecahan apa? Pecahan 100 ribuan.
Dari hasil penyelidikan sementara, pelaku sempat akan menukar lembaran uang palsu tersebut kepada pemilik warung.
Pelaku kemudian masuk ke dalam rumah saat pemilik warung lengah.
Korban masuk ke rumahnya, ternyata pelaku ini mencuri PS-nya di ruang rumah korban.
Setelah itu diamankan oleh pemilik.
Si pelaku ini diduga uang palsu ini berjumlah 1 juta.
Petugas kepolisian masih mendalami barang bukti, yakni berupa uang palsu dari tangan pelaku.
Sementara satu pelaku lainnya masih dalam pencarian petugas kepolisian. Tresna Pamungkas, Cimahi.